Jadi kalau misalnya Mama melakukan sesuatu sama Winona, apa pun itu, kamu gak akan marah.
Enggak.
Meskipun kamu gak suka, tapi kamu gak marah.
Ya, nggak. Pokoknya nggak akan marah.
Pokoknya gini aja, Ma. Mama sama papa mau melakukan apa pun juga.
Apa pun sama keluarga mereka, aku tutup mata, Ma.
Udah gerah banget nih. Pengen mandi dulu ya, Maya.
Jody sepertinya belum tahu apa yang sudah aku lakukan pada.
Merepotkan di rumah ini.
Pak, Papa harus minta maaf sama mereka, Pak.
Apa salah Papa?
Memang kita susah, tapi bukan berarti kita nggak punya uang.
Kamu jangan membuat kita satu level dengan mereka.
Eh, Pak Maman, jangan pernah berpikir untuk dapat menggantikan bapak saya.
Saya tidak sudi mempunyai bapak seperti kamu.
Papa udah bener-bener bikin aku malu, Pa.
Udah, Nona, Nona. Mungkin semua lagi capek sekarang.
Jadi agak emosi.
Kami pamit aja pulang.
Pak, kita pulang sekarang ya.
Sekarang Papa udah puas menghina orang yang ngebantu kita.
Papa tuh harus jaga wibawa Papa.
Jangan sampai orang sekecil itu merasa dibutuhkan oleh kita.
Kamu sudah ketemu dengan Jody?
Kapan pernikahan kamu?
Papa tuh baru ketemu aku, Pa.
Papa tanya dulu dong kondisi aku kayak gimana.
Ini di pikiran papa cuma duit, duit, duit.
Aku nggak ngerti deh sama papa.
kamu tuh jangan berpikir sama papa
Kamu pikir enak terkurung di rumah ini?
Bagaimana kalau kita dijarah, dirampok?
Pah, aku tuh bingung deh, Pah.
Papa ini beneran anak Eyang bukan sih, Pa?
Eyang tuh orang yang baik, Eyang tuh peduli sama semua orang.

Pintar berbisnis nggak kayak papa.
Coba posisi papa tuh digantiin sama Om Deden.
Pasti semua itu nggak akan kayak gini.
Jangan kamu samakan Papa dengan mereka yang sudah miskin itu.
Bapak dulu selalu membandingkan saya sama anak supir itu.
Sekarang anak saya sendiri.
Kenapa saya selalu saja dikaitkan dengan keluarga rendahan itu?
Aku pulangnya naik motor aja.
Kakek sama bapak naik mobil ya.
Pak, maaf tadi kacanya pecah.
Omongan Pak Irwin Syah tadi.
Nggak usah masukin dalam hati, kek.
Enggak kok, Nara.
Kakek juga udah biasa.
Kamu mau urus soal interview tadi ya?
Kakek jadi bikin kamu repot.
Tadi untung kakek suruh aku jemput Winona.
Kalau enggak, Kedi bisa celaka.
Pak, orang di sana banyak.
Nanti ceritanya di rumah aja.
Nanti pulangnya jangan malam-malam.
Ya.
Keadaan keluarga kita semakin parah.
Kita harus bersatu ya.
Kita jangan menghadapi masalah ini sendiri-sendiri.
Nona, mana surat-surat bank warisan dari eyang kamu?
Kita harus kumpulkan itu semua untuk masa susah kita nanti.
Mama juga akan minta sama kakak kamu, Tanya dan Valdo.
Aku nggak mau uang warisan dari Eyang tuh dipakai untuk membayar utangnya Papa.
Lagi nanti pas katanya pulang juga aku bakal minta dia untuk nyimpen uangnya juga.
Mama, Mama inget deh, itu tuh warisan dari Eyang, Ma.
Kita harus pakai untuk sesuatu yang berguna.
Aduh, Ma, udah deh, aku pusing banget nih.
Udah Mama sekarang pergi.
Udah, ngomongin besok aja.
Udah, buka, buka.
Udah, Mama keluar, keluar, keluar.
Untung mama nggak tahu ada di sebelah situ.
Aku
kau balik lagi sih
Nah udah, bayar ini. Bayar, bayar, bayar, bayar. Mas Yudi, kok balik lagi sih? Nanti nyonya tambah
Tadi aja Mas.
Udah pokoknya sekarang minta duit sama Bibi.
Bayar itu taksi ya.
Jangan banyak berisik, gua makan juga lo lama-lama.
Ternyata lebih cepat daripada yang Mama bayangkan.
Kalau hidup itu sulit dan mungkin tanpa uang.
Benar adanya, Ma.
Winona udah cerita apa aja?
Siapa yang bilang aku ketemu sama Winona?
Aku itu cuma muter-muter kota aja, Ma.
Aku nggak ketemu kok sama Winona.
Di taksi itu aku mikir.
Yang mama bilang sama aku itu benar apa enggak ya?
Ternyata memang mama benar kok.
Sebagai anak tunggal di keluarga ini memang.
Memang aku harus lebih mendahulukan keluarga.
Dibandingkan seorang perempuan bernama Winona.
Dan percaya sama kamu.
Kalau kamu udah nggak berhubungan lagi dengan Winona.
Supir pribadi mungkin?
Atau Mama mau cek ini?
Siapa aja yang aku telepon.
Pasti Mama nggak akan menemukan lagi nomor telepon Winona di situ.
Jadi kalau misalnya Mama melakukan sesuatu.
Kamu gak akan marah.
Meskipun kamu gak suka.
Tapi kamu gak marah?
Pokoknya nggak akan marah.
Mama sama papa mau melakukan apa pun juga.
Apa pun sama keluarga mereka.
Aku tutup mata, Ma.
Udah gerah banget nih.
Pengen mandi dulu ya, Ma ya.
Jody sepertinya belum tahu.
Apa yang sudah aku lakukan.